Komisi Agama DPR menilai pernyataan Menteri Agama Fahrul Rozi soal kajian melarang penggunaan cadar dan celana cingkrang di instansi pemerintah tidak masuk akal.
Sementara Partai Keadilan Sejahtera menilai pemerintah terlalu mengatur ranah privat warga negara jika melarang penggunaan cadar dan celana cingkrang.
Ketua Komisi Agama DPR Yandri Susanto menghimbau Menteri Agama Fahrur Rozi tidak mengeluarkan kebijakan yang berpotensi menimbulkan kegaduhan dan perlawanan dari masyarakat.
Selain itu, kajian larangan penggunaan cadar dan celana cingkrang tidak berkorelasi dengan paham radikalisme.
Yandri menyarankan Menteri Agama sebaiknya fokus untuk mengurusi persoalan haji dan kerukunan umat.
Komisi 8 akan mengundang Menteri Agama Kamis pekan depan untuk mengklarifikasi pernyataan tersebut.
Sementara PKS sebagai Partai Islam menilai Majelis Ulama Indonesia yang berhak mengeluarkan fatwa untuk melarang penggunaan cadar bukan Kemenag.
PKS menyarankan jalan terbaik melawan radikalisme adalah dengan dialog.
Pemerintah sebaiknya tidak melakukan intervensi.

Fokus saja misalkan masalah haji bagaimana, masalah umat ini bagaimana semuanya di Indonesia supaya rukun, ya kan. Jangan ngurusin apa orang celana cingkrang, kemudian cadar, itu kan apa sangat pribadi, masalah pakaian. Ya kalau orang hobi celana cingkrang kan belum tentu radikal. Kan ada orang yang mungkin celana jubrai sampai ke bawah.
Jadi menurut saya terlalu dangkal, terlalu mensimpelkan masalah, seolah-olah kalau orang cingkrang, kemudian cadar itu radikal. Ini sungguh menyakitkan bagi teman-teman yang pakaian seperti itu, gitu loh. Padahal mereka bagian yang tak terpisahkan warga negara Indonesia. Kalau saya ini domainnya Majelis Ulama. Mungkin Majelis Ulama bisa
Fatwa ya. Kalau nikab memang quote and unquote dilarang, monggo Majelis Ulama membuat ya. Saya sendiri karena tidak termasuk kategori ulama tidak bisa memberi komentar terkait dengan status hukum nikabnya gitu. Tetapi saya ingin garis bawahi sebetulnya cara untuk quote and unquote melakukan deradikalisasi, cara paling baik memang melalui dialog, diskusi, bukan pelarangan. Karena makin dilarang, peluangnya justru akan masuk ke jalur yang lain. Paling enak dialog. Dan dialog secara dewasa.